Jika Anda pengguna moda transportasi umum, terutama pada jam-jam sibuk,
Bukan hanya tidak kebagian tempat duduk, Anda juga harus siap-siap terhimpit.
Ini bisa berlangsung berjam-jam.
Anda juga harus mampu berdiri sambil menjaga keseimbangan.
Terlebih jika membawa ransel atau barang bawaan lain.
Syifa dan temannya Nadia biasa berdiri hingga 1 jam di kereta komuter dari Manggarai hingga Bogor.
Begitu pula Dave yang berdiri berjam-jam di kereta komuter setiap hari.
Paling lama sih waktu dari Manggarai ke Bogor ya, bisa sampai sejaman sampai Bogornya.
Capek sih ya, karena dari awal masuk kereta sampai berhenti kereta tuh berdiri terus.
Sekitar sejam atau 2 jam sih. Depends on situation aja sih sebenarnya.
Menurut riset, kalau jalan kaki biasa saja ini bisa membakar kalori 100 hingga 300 kalori.
Kalau seminggu ini bisa membakar kalori 1000 sampai Stasiun
3.000. Tapi kalau berdiri di transportasi umum seperti ini kira-kira bisa bakar kalori nggak?
Akan ada 56 perjalanan per hari.
Menurut dokter spesialis kedokteran olahraga Andi Kurniawan,
Dibandingkan duduk, berdiri di dalam moda transportasi umum dapat membakar kalori hampir dua kali lipat.
Dalam kondisi duduk, metabolisme ekuivalen yang terbakar sebanyak 1,2 energi per jam.
Tapi jika berdiri, energi yang digunakan mencapai 1,8 energi per jam.
Dibandingkan dengan duduk saja dengan berdiri, ya tentu saja.
Tadi ada perbedaannya tuh hampir 2 kali lipatnya gitu ya kalori yang terbakar gitu.
Jadi buat mereka yang pengen nurunin berat badan atau pengen memperbanyak kalori expenditure-nya.
Ingin memperbanyak kalori yang terbakar ya pilihannya itu sambil berdiri.
Namun ada beberapa hal yang harus diperhatikan jika berdiri dalam selang waktu yang cukup lama agar Anda tidak cedera.
Salah satunya dengan latihan peregangan otot.
Terlebih dahulu atau stretching.
Latihannya sebenarnya latihan otot-otot kaki ya.
Misalnya seperti mulai dari stretching dulu.
Stretching calf atau stretching betis itu apa namanya, kita bisa tarik calf kita atau kaki kita seperti pakai handuk gitu ya.
Ditarik ke sini untuk akan teregang gitu.
Atau mungkin kita bisa posisi seperti mendorong tembok gitu ya.
Yang bagian belakang itu ke stretch juga.
Baik duduk maupun berdiri di dalam moda transportasi umum.
Pada dasarnya jumlah kalori yang terbakar dipengaruhi beberapa faktor.
Termasuk jenis kelamin, berat badan, dan usia.
Nindya Yuwono, Septiadi Pradana, Jakarta.